Kalau ada yang mati.
Biasanya ada efek karena kekurangan asupan.
Terus untuk beberapa yang
Ukurannya umurnya 6 bulan ke atas tuh.
Ada pemberian makan yang dipaksakan.
Diberikan konsentrat yang berlebihan.
Sama ada yang berikan ampas tahu yang berlebihan.
Padahal dia belum diberikan makan rumput itu, jadi sehingga kontraksi dalam pencernaannya.
Defek itu penumpukan gas yang kita kenal dengan istilah bloat.
Itu yang kejadian mati berapa pedet. Juga.
Ada juga sapi dewasa juga, ada juga. Tapi rata-rata yang berumur di bawah 1 tahun.
Yang kejadian bloat ini di sekitar 24 ekor ya, di bawah 25.